Dampak ekonominya tentunya akan sangat signifikan.
Untuk destinasi wisata sudah dipersiapkan sentra ekonomi kreatif untuk menampung lonjakan kunjungan.
Dan sudah diberikan surat edaran.
Seandainya ada pelanggaran, maka kami
Menginstruksikan untuk ditindak tegas dan dibina.
Agar tidak terulang kejadian setiap adanya lonjakan kunjungan justru malah digetok.
Karena kami selalu menyampaikan kalau digetok mereka akan jadi kapok.
Kalau mereka dikejar-kejar, mereka akan lari.
Mereka tidak akan kembali.
Jadi itu harapannya semua harus fokus.
Pariwisata berkualitas berkelanjutan menghadirkan pengalaman yang aman, nyaman, dan menyenangkan.